Inilah detik-detik penangkapan yang dilakukan polisi dari Polres Metro Jakarta Pusat pada hari Minggu kemarin.
Polisi mengejar sebuah truk ekspedisi berwarna ungu yang diduga digunakan untuk menyelundupkan narkoba dari Aceh menuju Jakarta.
Saat berhenti di res area Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan.
Polisi langsung menggeledah truk dan menemukan narkoba jenis sabu seberat sekitar 20,63 kg yang disembunyikan di area kemudi supir.
Nilai total dari sabu yang disita diperkirakan 30 miliar rupiah.
Hasil pengungkapan penyelundupan narkoba ini, polisi menangkap 4 orang.
Yakni sopir truk, dua kernet, serta seorang penerima narkoba yang ditangkap di Kapuk, Jakarta Utara.
Tim pada tanggal 11 Juni yang lalu, ya tepatnya hari Minggu.
Melakukan penangkapan terhadap tiga orang.
Yang diduga menjadi kurir ataupun membawa sabu dengan tujuan Jakarta.
Kami juga mengamankan satu orang kurir yang rencananya nanti akan menerima paket dari Sumatera, kiriman dari Sumatera.
Sopir truk mengaku dirinya telah melakukan aksi serupa sebanyak tiga kali. เรารู้เรื่อง 1 mole
Dan dari hasil penyelundupan sabu, dirinya mampu membeli satu unit truk.
Dengan harga 350 juta rupiah.
Selalu bawa.
Poin.
Truknya truk baru.
Baru Pak, yang beli toke itu, Pak. Hah? Yang beli toke.
Yang beli siapa?
Atas perbuatannya, keempat tersangka pelaku terancam pasal 114 Undang-Undang Narkotika Nomor 35 Tahun 2011.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.